Tim nasional U19 sepak bola Indonesia berangkat ke Chiang Mai, Thailand untuk melakukan sejumlah uji coba.
Garuda Muda dijadwalkan akan bertanding melawan tim dari Thailand dan Korea Selatan.
Dilepas langsung oleh Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Timnas U19 yang akan dipersiapkan untuk Piala Dunia U20 tahun 2021 berangkat ke Chiang Mai, Thailand untuk melakukan uji coba pada Senin siang.
Tim membawa 28 pemain Garuda Muda, pelatih kepala Shin Tae-yong telah lebih dulu sampai di Thailand.
Dan juga asisten pelatih Indra Syafri dan juga Nova Arianto memimpin keberangkatan tim Garuda Muda.
Setelah Thailand, dijadwalkan tim Garuda Muda akan melakukan uji coba ke Jepang dan Jerman. Ada 5 pertandingan dalam kurun waktu hampir 12 hari ya. 12 hari sehingga mereka akan
tim nas u sembilan belas berangkat ke chiang mai thailand untuk melakukan uji coba pada siang siang